Video amatir warga memperlihatkan angin puting beliung bersama hujan dan petir tiba-tiba datang.
Menyapu rumah warga di Desa Badrain, Kecamatan Narmada, Kabupaten Lombok Barat, Rabu sore. Atap
Rumah warga yang terbuat dari baja ringan berterbangan terbawa angin. Warga mengaku
Tidak bisa berbuat banyak dalam kejadian itu. Mereka mencoba mencari perlindungan, namun
Kebingungan karena hampir semua atap rumah warga tersapu oleh angin puting beliung. Kita.
Jam 3 waktu Indonesia Tengah. Nah, jadi waktu kejadiannya tiba-tiba angin itu secara
Tiba-tiba awalnya mendung, ada sedikit petir. Nah, setelah itu angin tiba-tiba datang dari selatan.
Timur, lalu datang dari utara. Akibat peristiwa ini, 46 rumah warga di dua dusun mengalami kerusakan.
Cukup parah. Warga pun bergotong royong mencoba memperbaiki rumahnya dengan memasang atap.
Atap baja ringan yang berterbangan. Ada 46 rumah yang mengalami kerusakan akibat kencang ini. Dari
46 tersebut itu terletak di dua dusun, Medayan Barat dan Medayan Timur Desa Medayan. Warga berharap pemerintah setempat.
Segera memberikan bantuan berupa terpal, tempat tidur sementara, dan bahan makanan siap saji hingga rumah.
Mereka bisa diperbaiki kembali. Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat.